Mlayu tambah adoh kok.
Inilah video amatir milik warga Kelurahan Taman Sidoarjo, Jawa Timur, Sabtu sore.
Yang berhasil merekam kemunculan seekor ular berukuran besar di sebuah sungai.
Khawatir membahayakan lingkungan sekitar, warga pun berusaha menangkap ular piton tersebut.
Bahkan, warga berkali-kali gagal menaikkan ular tersebut dari sungai.
Namun setelah dibantu oleh pawang ular,
Akhirnya ular piton berukuran besar itu ditangkap oleh warga.
Keberadaan ular pertama kali diketahui oleh anak-anak yang sedang memancing di sungai.
Yang sempat menyangkanya bunglon dan hendak menangkapnya.
Ular direncanakan diberikan kepada BKSDA Jawa Timur untuk dilepas liarkan.
Meter, meter.
Pencinta reptil asal Riau, Amar PD, diserang ular sanca sepanjang 8 meter.
Saat mendampingi Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Riau.
Melakukan pelepas liaran di sebuah kawasan konservasi alam.
Sang YouTuber menderita luka cukup serius di bagian paha kiri.
Hingga harus mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Bangkinang.
Pertama lepas, semua tim dari BKSDA juga.
Kocar-kacir, terpental sampai ke bawah, sampai jatuh.
Ke paha, ditarik, langsung digulung.
Udah di situ. Pelan dilepasi sendiri. Mana meterannya tadi? Mana mana?
Ular sanca sepanjang 8 meter yang dilepasliarkan adalah hasil tangkapan warga.
Di perkebunan sawit di Kecamatan Bunut, Pelalawan Riau beberapa waktu lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.